Polisi memastikan kabar di media sosial yang menyebutkan bahwa masih tersisa puluhan bom di Surabaya yang belum meledak itu tidak benar.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Jatim Kombes Pol Frans Barung Mangera yang tadi tersambung bersama kami di sini.
Menyatakan bahwa kabar tentang masih tersisanya puluhan bom di Surabaya itu tidak benar.
Sebelumnya memang beredar melalui pesan berantai di WhatsApp dan media sosial yang menyebutkan bahwa masyarakat diimbau untuk waspada.
Karena ada potensi bom susulan.